Tempat produksi arang batok di Jalan Anggrek, Kelurahan Lubang Buaya, Kecamatan Cipayung ini.
Terpaksa berhenti beroperasi pada Selasa siang.
Pemerintah Kota Jakarta Timur menutup tempat produksi arang ini sejak Rabu pekan lalu.
Penutupan ini dilakukan karena pemerintah melalui Kementerian Lingkungan Hidup.
Mengeluarkan aturan dalam mengatasi polusi udara di Jakarta.
Sejumlah tempat yang berkaitan dengan pembakaran disegel atau ditutup sementara.
Karena tidak ada aktivitas produksi, maka pemilik usaha merumahkan sementara 12 pekerja harian.
Pemilik usaha mengaku mendapat dana kompensasi, namun menurutnya nilainya tidak sebanding dengan biaya operasional usahanya.
Memberikan arahan supaya untuk ditutup gitu. Oh, ditutup. Dalam waktu seminggu ini. Pas Gakum itu memberikan kompensasi senilai 4.200.000. 4.200.000 untuk dalam waktu seminggu. Minggu. Ya saya rasa kalau dalam untuk waktu penutupan seminggu aja sih ya minim Pak gitu kan.
Di Karawang, Jawa Barat, aktivitas pembakaran batu kapur di wilayah Desa Taman Sari, Kecamatan Pangkalan,
Menimbulkan asap pekat berwarna hitam.
Asap pekat ini timbul karena pembakaran batu kapur itu menggunakan bahan bakar ban bekas.
Dan komponen kendaraan yang berbahan karpet.
Asap tebal ini membuat Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan atau
KLHK beberapa waktu lalu menyebut pembakaran batu kapur di Karawang.
Menjadi salah satu penyumbang polusi di kawasan Jakarta.
Namun pernyataan itu dibantah oleh Kepala Desa Taman Sari.
Pembakaran kapur ini bukan hanya baru sekarang.
Ini bisa dikatakan udah ratusan tahun, bahkan turun-temurun.
Kalaupun ada kami istilahnya menjadi kontributor.
Seakan-akan kita menjadi kontributor.
Utama untuk polusi di Jakarta itu.
Kenapa baru sekarang teridentifikasi?
Sedangkan ini terjadi, kita kegiatan ini bukan sebulan dua bulan.
Bisa jadi kita udah ratusan tahun lah seperti itu.
Sementara itu, Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Karawang,
Waan Setiawan mengatakan.
Kondisi udara di wilayah Karawang masih cukup aman.
Yang jadi masalah polusi udara ini nilai PM 2,5-nya.
Yang tadi debu atau partikel molekuler tersebut.
Jadi berdasarkan data yang ada di kami.
Bahwa ambang baku mutu atau idealnya itu maksimal itu 50.
Kita barusan ya, pagi ini nilainya PM2,5 itu.
Jadi ya masih tadilah ya kita tidak baik.
Cuma masih ya masih ada.
Di ambang batas ya. Toleransi gitu kan.
Meski masih tergolong aman.
Wawan mengimbau warga Karawang agar menggunakan masker.
Saat berada atau berada.
Aktivitas di luar rumah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.